Memang peristiwa kontak tembak ini tidak dapat dipungkiri.
Karena posisi kelompok kriminal bersenjata ada di ketinggian.
Dan rekan-rekan kami berupaya untuk melakukan pembalasan.
Karena tempat dan posisi kurang memungkinkan, tidak strategis dalam kontak tembak.
Maka rekan-rekan kami mencari posisi yang lebih menguntungkan.
Dan alhamdulillah seluruh anggota dalam keadaan selamat.